Di sisi lain, calon wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka mengaku tidak masalah meski dianggap PDIP bukan lagi kader partai.
Menanggapi pernyataan Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun yang menyebut ia bukan lagi kader PDI Perjuangan, Gibran menyebut tak jadi masalah. Dan yang ucapkan selamat, Mas. Lewat telepon atau anu, Mas, ucapan tersebut?
Wali Kota Solo ini juga menyebut tidak apa-apa jika timbul kesan dipecat oleh partai yang telah mengusung dirinya dan Presiden Jokowi selama ini.
Sementara mengenai respons Presiden Jokowi usai disebut bukan lagi kader PDIP, Gibran minta ditanyakan langsung ke Jokowi.
Belum ada pembahasan ke situ ya. Tunggu aja nanti.
Oh, saya tidak tahu ya, tanyakan ke beliau sendiri.
Tapi tanggapan Mas Gibran bahwa ini kan semacam kayak dipecat dari partai gitu. Hmm?
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin?